Kaum perempuan seperti saya biasanya suka dong dengan perhiasan atau aksesori untuk menunjang penampilan.
Seiring dengan perkembangan mode pakaian, tren perhiasan pun kini menunjukkan kekuatannya dan semakin beragam.
Jadi tidak heran kalau bisnis perhiasan ternyata sangat menggiurkan.
Sebab tidak butuh modal usaha yang besar untuk membuat pemakainya terlihat modis dan juga mahal.
Produksi yang benar dan dia akhirnya memiliki visual yang indah.
Jenis perhiasan yang ditawarkan Masikot mulai dari kalung, anting, hingga hairpin.
Keunikan produk masikot adalah tampilannya menyerupai batuan dengan berbagai variasi warna.
Seperti pink, biru, ungu, hingga putih cantik bergoreskan hitam menawan.
Sebelum aku mengeluarkan resin pun aku memang melihat banyak yang bikin resin.
Tapi di situ aku tuh kayak melihat peluang.
Biasanya resin itu karena prosesnya dicetak.
Maka mereka itu identik untuk mendesain sesuatu yang detail.
Kayak muka orang, jari atau apa.
Aku melihat bahwa sebenarnya di situ tuh cukup nyusahin ya untuk memfinishing bagian yang detail-detail.
Makanya aku mengeluarkan ide dengan konsep artificial gemstone.
Jadi orang seolah-olah melihat ini marmer, padahal bukan gitu ya.
Daripada beli marmer beneran, lebih murah pakai resin. Ini lebih ringan.
Tapi juga tetap terlihat elegan begitu ya, tetap terlihat mewah.
Karir bisnis Amanda di bidang fashion sebenarnya sudah berjalan sejak tahun 2007.
Tidak dengan resin, Amanda justru awalnya mendesain tas untuk dijual via online.
Dengan modal Rp500.000, perjalanan bisnis tasnya terhitung mulus.
Dengan bakat desain yang ia miliki, gadis Bandung ini beruntung.
Ia tinggal di kota yang punya banyak perajin tas.
Setahun kemudian, ia bereksplorasi untuk menambahkan aksesori pada tasnya dengan menggunakan resin.
Namun masalah muncul.
Si pengrajin tas tidak mampu melakukan desain tas dengan resin itu.
Boleh jadi bisnis perhiasannya saat ini berawal dari ketidaksengajaan.
Aku dengar-dengar soal masikot ini awalnya katanya karena nggak sengaja.
Terus muncullah brand atau produk Masikot. Bisa diceritain nggak sih awalnya gimana?
Iya, awalnya tuh sebenarnya aku tuh usaha tas.
Nah, tapi udah bikin koleksi, mau bikin koleksi, ternyata si pengrajinnya nggak bisa ini, nggak bisa mengerjakan.
Udah beli semuanya.
Akhirnya kan mubazir tuh kalau misalnya nggak aku pakai.
Terus aku lihat lagi kayaknya ini bisa di redesign, terus bisa dibuat suatu produk.
Ya akhirnya tercetuslah si masikot ini kita bikin.
Tadinya tas itu bekerja sama orang atau produk Manda sendiri?
Produk Manda sendiri. Tapi respon orang terhadap tas itu?
Kenapa akhirnya ini yang diutamakan? Nah, Kenapa?
Karena juga pada saat itu aku lagi kerja juga kan, jadi aku usaha sambil kerja juga.
Makanya pas ternyata si tas ini nggak bisa dilanjutkan, daripada aku nunggu nyari-nyari pengrajin lagi, ya udah aku manfaatkan aja si material ini dan aku redesign dan akhirnya jadilah si masikot ini.
Memutuskan untuk mengakhiri bisnis tasnya, Amanda merasa mampu memanfaatkan material resin.
Seperti tasnya, Amanda memanfaatkan Instagram untuk berpromosi sekaligus menjual produknya.
Ternyata pernak pernik dari resin ini sangat diminati dan langsung habis hanya dalam hitungan jam saja.
Produknya bahkan terpilih menjadi the most promising accessories brand dari salah satu majalah fashion di tahun pertama penjualannya.
amanda inget gak sih waktu pertama kali bikin lion
Waktu pertama kali bikin liontin kalung itu, produksi pertama kali berapa banyak?
Itu habisnya berapa jam?
Nah iya, itu lucu banget. Makanya setiap kita, aku juga nggak tahu, kan kita pakai Instagram, terus kita posting, itu tuh sampai pada masanya kita dulu itu 2 menit posting tuh udah sold out.
Oh ya? Iya, ada 2 menit.
Iya, 2 menit.
Selain penjualan online via media sosial, sekitar 3 tahun lalu Masikot juga melakukan konsinyasi dengan toko di Jakarta dan Surabaya.
Selain itu, Amanda memilih pameran busana sebagai media promosinya.
Lewat fashion show, Amanda berhasil mendapatkan kontak dan kemudian memasok produknya di salah satu toko di Jepang, Australia, dan Selandia Baru.
namun sayang sejak dua ribu enam belas amanda tidak bisa mencari produk yang menarik
Amanda memutuskan untuk menghentikan kerjasama internasionalnya dengan alasan nilai konsinyasi dan biaya pengiriman yang terlalu besar.
Selalu jadi trendsetternya dalam fashion.

yang pertama produk yang menarik pada saat menang

dan yang kedua produk yang mau ditemukan
Ya biar kelihatan hits.

awalnya masiqot hanya membuat produk kalung unik
Membuat produk kalung unik dengan batuan yang terbuat dari resin sebagai liontin.
Berdasarkan riset yang Amanda lihat melalui buku dan media sosial.
Pada saat itu kalung unik tengah digandrungi wanita muda aktif.
Seiring dengan perubahan selera konsumen setahun belakangan.
Muncul banyaknya permintaan perhiasan yang menggunakan bahan lain selain resin.
Kita juga sebenarnya kayak pengen apa ya, pengen menekankan konsep bahwa sebenarnya.
Resin itu bukan jadi konsep masikot.
Konsep Masikot itu adalah eksplorasi material.
Jadi kita sekarang sedikit demi sedikit menghilangkan resin.
Ini apa materialnya?
Ini kuningan semua. Kuningan semua. Kuningan semua.
Itu mutiara air tawar asli.
Air tawar asli.
Dari hasil modal perputaran bisnis,
Masikot akhirnya memutuskan.
Untuk memproduksi perhiasan lainnya.
Bahkan Amanda juga mendesain sepatu dengan menambahkan batuan artifisial pada haknya.
Sampai saat ini, Masikot sudah mengeluarkan lebih dari 70 jenis desain untuk seluruh produksinya.
Harga jual produk masikot beragam.
Produknya dibanderol mulai dari 250.000 hingga 1 juta rupiah untuk produk perhiasan hingga sepatu.
Sementara margin keuntungan berkisar di angka 75%.
Harga tersebut nyatanya dianggap wajar bagi pelanggan setianya.
Apalagi produk Masikot dipandang para pelanggan terkesan edgy dan selalu menjadi trendsetter.
Saya pertama kali tahu Masikot itu dari waktu dia selalu jadi trendsetternya dalam fashion.
Jadi karena banyak yang namanya cewek kan, ada yang lagi hits.
Jadi saya harus juga make dong.
Supaya ya biar kelihatan hits juga kayak.
Saya tahu produk Masikot dari Instagram, karena saya kan juga seneng sama fashion.
Jadi saya suka follow-follow fashionista yang ada di Instagram kayak.
Jadi dia tag Masikot, jadi saya pengen ngeliat Masikot, ya udah saya beli.
Menurut Mbak Anes, Masikot nih menggambarkan perempuan seperti apa sih?
Menggambarkan perempuan yang percaya diri, yang kreatif.
Yang aku lihat itu dari dulu Masikot itu brandingannya dia produknya selalu explore.
Jadi dia selalu nyoba pengen yang beda.
Dari awal dia selalu pakai akrilik, akriliknya dieksplor lagi dengan warna yang seperti itu.
Jadi saya suka.
Dalam pengerjaannya, Amanda dibantu oleh seorang desainer.
Yang juga memiliki background pendidikan yang sama dengannya.
Adalah Santi Kusumawardani. Santi sudah bekerja sekitar 2,5 tahun sebagai desainer di Masikot. Jadi sekarang boleh nggak sih gambarin satu desain yang
Ini saya lagi komposisiin si kuningannya sama mutiaranya.
Biasanya kalau brainstorm, bikin desain kayak gini nih sebelumnya.
Berapa lama sih dilakuin sampai akhirnya eksekusi bikin desain?
Biasanya sih sehari juga bisa ya.
Kalau misalnya ngerjain kayak gini.
Jadi pertamanya biasanya saya sama Amanda tuh diskusi dulu.
Mau bikin apa nih selanjutnya.
Terus kita cari-cari misalnya.
Inspirasi di website, di apa gitu ya.
Lamanya sih sebenarnya nggak terlalu lama.
Misalnya sehari pun bisa.
Cuman yang lama itu memang proses pengerjaannya aja sih.
Selepas dari meja desain, produk masikot kemudian masuk ke tahap pengerjaan bagian utama.
Bagian ini dianggap susah-susah gampang.
Tanpa segan, Amanda pun membocorkan caranya.
Resin nanti jadi padat.
Oke, boleh kita praktekkan sekarang.
Resinnya itu tuh awalnya itu warnanya bening.
Nah, makanya kita tuh butuh pigmen itu.
Untuk mencapai warna yang kita inginkan.
Resin adalah nama untuk zat cair sintetis yang mampu menjadi padat bila dicampur dengan katalis. Biasanya kalau satu ini bisa jadi berapa banyak? Let's say yang kayak
Harus ekstra hati-hati pada saat meraciknya.
Karena bila dicampur akan sangat terasa panas dan berbau menyengat.
Kali ini, Amanda menunjukkan cara membuat marmer artificial.
Resin yang digunakan ini umumnya dipakai untuk membuat piagam hingga mendempul mobil.
Biasanya, resin dijual di pasaran sekitar 200 hingga 250 ribu rupiah per 5 kg atau satu jerigen besar.
Amanda pun mampu membuat 100 pernak pernik kasar dari resin sebanyak.

Pewarna khusus resin yang berwarna putih ini kemudian diaduk sebagai dasar.
Lalu ditambahkan pewarna hitam untuk menegaskan pola guratan marmer yang tidak sempurna.
Selanjutnya, cairan dimasukkan ke dalam cetakan.
Pengerasan cairan dalam cetakan ini tergantung pada kondisi suhu dalam ruangan. Diaduk-aduk lagi.
Saat ini, cuaca di kota Bandung tempat workshop berada cukup dingin.
Sehingga cairan resin ini membutuhkan waktu hingga 1 jam untuk mengering.
Tambah si warna hitamnya lagi.
Sebenarnya katalis ini juga bisa mempercepat.
Misalnya kita pengen 15 menit itu bisa.
Tapi kalau misalnya cuacanya itu panas, itu ntar mereka akan pecah.
Karena mereka nggak tahan juga.
Pengerjaan ini tentunya menuntut keterampilan dan kreativitas.
Namun, karena keterbatasan alat, Amanda mengaku masih membutuhkan pengrajin.
Guna menghaluskan batu buatan ini.
Sebenarnya pengerjaannya tuh nggak terlalu susah.
Butuh kesabaran sama butuh tahu ini sih ya.
Elemen apa yang dipakai.
Iya, harus tahu dasar-dasarnya bagaimana menggunakan si resin ini.
Karena kalau katalisnya terlalu sedikit dia nggak akan jadi.
Dan itu juga harus disesuaikan dengan suhu.
Oke, ini buat heelsnya. Ini heelsnya.
Lucu banget ya.
Ini kakinya belakang.
Ini yang sudah ditempel sama kuningan.
Iya, itu yang sudah kita lem.
Lemnya pakai lem?
Lemnya juga kita pakai lem yang senyawa dengan si resin ini.
Karena kalau lem biasa. Kita harus
Base-nya harus resin. Jadi
bagaimana cara membuat kain
bagaimana cara membuat kain
Gitu.
bagaimana cara membuat kain
Kayak turun-turun yang sampai anjlok gitu karena kita juga kan punya desain baru.
Selalu tahu nih apa tren yang bakal ada gitu.
saat ini penjualan masih kot lebih banyak melalui saluran online
Saat ini penjualan masikot lebih banyak melalui saluran online.
Namun soal omset.
Amanda menolak membeberkan omsetnya.
Sedangkan Nabila yang mengurusi penjualan menuturkan.
Pembelian produk masikot terhitung cukup banyak setiap bulannya.

Biasanya itu satu bulan terjual 200 item.
Itu udah termasuk jewelry sama sepatu dari online dan offline.
Selalu meningkat sih.
kita nggak pernah turun turun yang sampai unblock gitu
Turun-turun yang sampai anjlok gitu.
Karena kita juga kan punya desain baru.
Selalu tahu nih apa tren yang bakal ada gitu. Jadi selalu meningkat, selalu inovasi.
Mbak Nabila, kalau dari penjualan nih via online biasanya, orang paling banyak tuh minat sama yang produk mana sih?
Oh, kalau untuk saat ini sih yang ini ya, yang Scilla.
Yang ini karena ini juga produk baru ya dari Natka Sophie Collection, jadi ini yang best sellernya untuk bulan ini. Ya. Meskipun hanya dibantu dua karyawan, bisnis Masikot tetap konsisten. Dengan atmosfer pertemanan, Amanda dan rekan-rekannya terhitung rajin mempromosikan di
Baru dengan periode waktu yang cukup cepat. Dengan latar belakang pendidikan di bidang desain produk, Amanda merasa masih harus belajar dalam bidang bisnis dan pemasaran. Karena itu, ia rajin menambah ilmu melalui buku. Ya, jadi aku tuh suka banget beli buku. Nah, suka beli buku bisnis, lalu aku tuh suka menerapkan.
Misalnya aku dari buku bisnis itu dari satu page, dari satu bab, itu tuh aku terapkan untuk satu minggu kerja kayak gitu.
Jadi emang makanya dengan sistem yang seperti itu, dan kitanya juga sebagai owner juga harus banyak belajar.
Itu tuh memang kalau menurut aku akan natural membuat bisnis itu tuh kayak makin berkembang.
Berkembang dan stabil.
Masikot juga cukup rutin mengikuti ajang fashion dengan skala besar di Indonesia.
Bukan hanya alasan promosi, namun juga bisa menjadi pengukur keberhasilannya.
Jakarta Fashion Week misalnya. Sudah 4 kali Masikot mengambil tempat dalam panggung peragaan busana tersebut.
Meski modal untuk mengikuti ajang tersebut cukup besar, namun Amanda mengaku puas.
Mampu bertahan di industri fashion tanah air bukanlah perkara mudah.
Pakai masikot.
Berawal dari berjualan online, Amanda tidak menampik keinginannya untuk membuka toko di salah satu mal besar di tanah air.
Namun pelajaran demi pelajaran masih harus ia lewati seiring perjalanan.
Menurut Manda, jualan di online itu, di sosial media seperti apa sih?
Lucu, nyebelin gitu lah, Bang. Banyak sih.
Cuman menarik sih untuk menjadi tantangan ya.
Karena kan di lain sisi juga kita sangat diuntungkan dengan jualan online.
Kita nggak perlu bayar sewa toko dan lain-lain, sewa pegawai yang menjaga si toko itu.
Tapi ternyata banyak juga si apa ya.
menghadapi customer yang memang
Menghadapi customer yang memang.
Product knowledge-nya dia nggak tahu seperti apa, dia nggak tahu bahan ini apa.
Banyaknya dari customer?
Emang pernah ada yang komplain?
Nah, karena kita bermaterial resin yang semuanya itu tekniknya handmade, bukan pabrikasi.
Jadi kita tuh memang suka ada perbedaan pattern.
Misalnya kita bikin pattern marmer.
Itu kan karena materialnya fluid.
Jadi kan kita nggak bisa menentukan bahwa yang warna hitam itu harus.
yang warna hitam itu harus ada di kanan gitu
Tidak mau ambil pusing, tim Masikot memilih mengesampingkan masalah.
Tak peduli banyaknya kendala, Amanda merasa inilah jalan.
Tapi yang paling penting itu kalau menurut aku.
Dia tahu skill apa yang ada di diri dia.
Lalu dia kembangkan.
Sebenarnya paling penting sih itu ya.
Kita tahu apa kemampuan kita.
Apa passion? Lalu kita asah.
Bagi Amanda dan kawan-kawan.
Masikot bukan hanya sekedar merek.
Kesempurnaan yang diciptakan dari kesungguhan.
Dan kecintaan terhadap keindahan.
Akan menjadikan jiwa tersebut.
Selalu mampu memenangkan pasar.